Mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil kembali menegaskan bahwa dirinya akan maju dalam Pilkada serentak November mendatang dari Partai Golkar.
Ridwan Kamil menyebut ada dua surat penugasan yang diterima dari Partai Golkar, yakni untuk Pilkada Jakarta dan Jawa Barat.
Namun kepastian di wilayah mana dia mencalonkan diri dan berpasangan dengan siapa, RK mengatakan hal itu akan diumumkan pada bulan Juli mendatang.